Kementerian Pemuda dan Olahraga menyerahkan wewenang sepenuhnya kepada masing-masing induk organisasi olahraga terkait kelanjutan kompetisi olahraga di Indonesia.
Keputusan diambil setelah virus corona dinyatakan sebagai pandemi global oleh Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Kemenpora mengambil keputusan itu setelah bertemu perwakilan pengurus cabang olahraga bersama Kementerian Kesehatan selama kurang lebih 3 jam di gedung Kemenpora Jakarta pada Jumat sore.
Perwakilan pengurus cabor yang diundang adalah mereka yang sedang menggelar kompetisi profesional seperti Liga 1, Proliga, dan IBL.
Sejauh ini hanya IBL yang menghentikan kompetisi hingga waktu yang belum ditentukan.
Sementara liga lain masih berjalan sesuai jadwal.
Kemenpora hanya menghimbau penyelenggara memperhatikan situasi dan kondisi di tempat kegiatan olahraga yang melibatkan banyak orang.
Selanjutnya, Kemenpora dan Kemenkes bersama stakeholder olahraga akan segera merumuskan protokol penanganan virus COVID-19.
Di lingkungan kegiatan keolahragaan.
Tentang keberlangsungan kegiatan olahraga yang sedang dan akan dilaksanakan, ya, baik itu yang ada.
Di dalam negeri maupun yang di luar negeri, serahkan kepada induk organisasi masing-masing. Di situasi pandemi ini, risiko penularan itu bisa terjadi di mana saja. Jadi Kementerian Kesehatan.
Menyampaikan situasi, tetapi keputusan untuk menghentikan kegiatan tentu saja dikembalikan kepada yang punya gawe.